Dan kita akan langsung ikuti perkembangan terbaru dari kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat langsung dari Mabes Polri.
Jangan ada yang ragu-ragu, jangan ada yang ditutup.
Tutupi, ungkap kebenaran apa adanya.
Jangan sampai menurunkan kepercayaan masyarakat terhadap Polri.
Jadi ini tentunya menjadi perintah dan amanat yang tentunya saat ini dan kemarin juga telah kita laksanakan.
Tim sus telah melakukan pendalaman terhadap
Laporan awal tembak menembak antara Saudara J dan Saudara RE di Duren 3.
Yang ditangani oleh Polres Metro Jakarta Selatan.
Dan juga dilakukan pemeriksaan di Propam Polri dan juga Polda Metro.
Di mana pada saat pendalaman dan olah TKP.
Ditemukan ada hal-hal yang menghambat proses penyidikan.
Dan kejanggalan-kejanggalan yang juga kita dapatkan.
Seperti hilangnya CCTV.
Dan hal-hal lain.
Sehingga muncul dugaan ada hal-hal yang ditutupi dan direkayasa.
Oleh karena itu, dalam rangka membuat terang peristiwa yang terjadi,
Tim sus telah melakukan pendalaman.
Dan ditemukan adanya upaya-upaya.
Untuk menghilangkan barang bukti.
Menghalangi proses penyidikan.
Sehingga proses penanganannya menjadi lambat.
Tindakan yang tidak profesional pada saat penanganan dan olah TKP.
Serta tindakan-tindakan tidak profesional lain.
Pada saat penyerahan jenazah almarhum J di Jambi.
Oleh karena itu,
Untuk membuat terang dan menghilangkan hambatan-hambatan penyidikan.
Beberapa waktu yang lalu.
Kami telah mengambil keputusan.
Kapolres Metro Selatan.
Kemudian tim sus juga telah melakukan.
Pemeriksaan terhadap pelanggaran kode etik profesi Polri.
Ataupun tindakan untuk merusak, menghilangkan barang bukti.
Mengaburkan dan merekayasa dengan melakukan mutasi ke Yanma Polri.
Dan saat ini semuanya dilakukan pemeriksaan.
Kemarin ada 25 personil.
Yang kita periksa dan saat ini bertambah menjadi 31 personil.
Kita juga telah melakukan penempatan khusus.
Kepada 4 personel beberapa waktu yang lalu.
Dan saat ini bertambah menjadi 11 personil Polri.
Terdiri dari 1 bintang 2.
Dua kompol dan 1 AKP.
Dan ini kemungkinan masih bisa bertambah.
Untuk menjaga transparansi dan akuntabilitas.
Dalam penanganan kasus ini.
Kita telah melibatkan.
Seperti rekan-rekan di Komnas HAM.
Yang saat ini masih terus bekerja.
Dan juga mitra kami di Kompolnas selaku pengawas kepolisian.
Kami juga telah memberikan ruang seluas-luasnya.
Kepada masyarakat, terutama keluarga korban.
Seperti beberapa waktu yang lalu.
Untuk kita berikan ruang.
Otopsi ulang atau.
dan juga melayani laporan
Dan juga melayani laporan polisi dari pihak korban.
Dan tentunya ini adalah merupakan wujud transparansi yang kami lakukan.
Saat ini tim sus telah mendapatkan titik terang.
Dengan melakukan proses-proses penanganan dan pemeriksaan secara saintifik.
Dengan melibatkan tim Puslabfor untuk menguji balistik.
Mengetahui perkenaan alur dan tembakan.
Pendalaman terhadap CCTV dan handphone oleh Puslabfor.
Serta tindakan lain yang
Tentunya bersifat ilmiah.
Dan juga kami menemukan.
Kesesuaian dalam pemeriksaan yang telah kita lakukan terhadap saksi-saksi yang berada di TKP.
Termasuk saksi-saksi lain yang terkait, juga saudara RE, saudara RR, saudara KM, saudara AR.
Dan Saudara P dan Saudara FS. Ditemukan perkembangan baru bahwa tidak ditemukan, saya ulangi,
Tidak ditemukan fakta peristiwa tembak menembak seperti yang dilaporkan.
Saya ulangi, tidak ditemukan fakta peristiwa.
Tembak menembak seperti yang dilaporkan awal.
Tim khusus menemukan bahwa peristiwa yang terjadi adalah peristiwa penembakan terhadap Saudara J.
Yang menyebabkan saudara J meninggal dunia.
Yang dilakukan oleh saudara RE.
dan saudara re atas perintah saudara fs
Saudara E telah mengajukan GC dan saat ini itu juga yang membuat peristiwa ini menjadi semakin terang.
Seolah-olah telah terjadi tembak-menembak.
Saudara FS melakukan penembakan dengan senjata milik Saudara J ke dinding berkali-kali.
Untuk membuat kesan seolah telah terjadi tembak-menembak.
Apakah saudara FS
Menyuruh ataupun terlibat langsung dalam penembakan.
Saat ini tim terus melakukan pendalaman terhadap saksi-saksi dan pihak-pihak yang terkait.
Kemarin kita telah tetapkan 3 orang tersangka.
Yaitu saudara RE.
Dan saudara KM.
Dan tim sus.
Untuk menetapkan Saudara FS sebagai tersangka.
Tim sus telah menetapkan saudara FS sebagai tersangka.
Terkait dengan pasal apa yang

Dan proses penyelidikannya nanti akan dijelaskan secara khusus.
Balik oleh Pak Kabareskrim.
Selaku tim penyidik.
Dan juga beberapa hal yang memang akan dijelaskan oleh Pak Irwasum.
Sebagai ketua tim sus yang mengawali bagaimana proses ini menjadi terang benderang.
Kemudian motif atau pemicu terjadinya peristiwa penembakan tersebut.
Saat ini tentunya sedang dilakukan.
Pemeriksaan dan pendalaman terhadap saksi-saksi.
Termasuk terhadap Ibu VC.
Terkait dengan penanganan oleh tim Irsus.
Terkait dengan proses dugaan pelanggaran terhadap kode etik.
Ataupun pelanggaran tidak pidana lain yang ditemukan.
Selain peristiwa utama.
Nanti akan dijelaskan secara khusus oleh Pak Irwasum.
Dan juga tentunya ada beberapa proses yang akan terus kami lakukan untuk melakukan audit.
Mungkin selanjutnya saya serahkan kepada Pak Irwasum.
Mungkin bisa menyampaikan beberapa.
Saya persilakan. Atas.
Seizin Bapak Kapolri dan Bapak Kapolri, kami menyampaikan perkembangan yang dilaksanakan tim sus.
Khususnya dalam pelaksanaan operasi khusus.
Bahwa tim sus ini dibentuk oleh Bapak Kapolri.
Yang beranggota lengkap yang langsung sebagai penanggung jawab Bapak Wakapolri.
Dari Bareskrim Polri, Itwasum Polri, kemudian Baintelkam, SSDM, Pusdokes, dan Divteika.
Bapak Kapolri selalu menekankan pada saat rapat beliau menyampaikan.
Ya, itu tadi pernyataan yang langsung sempat disampaikan oleh Kapolri Jenderal Listyo Sigit.
Di mana saat ini yang Anda saksikan di layar kaca ini adalah Irwasum Komjen Agung Budi.
Yang sedang juga menyampaikan.
Perkembangan terkini pasca tadi.
Kapolri menetapkan atau menyampaikan langsung bahwa.
Kepolisian Republik Indonesia sudah menetapkan Irjen Verdi Sambo.
Yang merupakan mantan Kadif Propam Polri.
Sebagai tersangka atas kasus tewasnya Brigadir Yosua Huta Barat.
Yang terjadi di rumahnya sekitar satu bulan yang lalu.
Tadi Kapolri sudah menyatakan bahwa.
Pasca penetapan dari Irjen Verdi Sambo ini masih terus akan didalami oleh pihak kepolisian.
Apa yang menjadi motif dari hal atau penembakan yang menyebabkan ajudannya ini hingga meninggal dunia.
Tadi disampaikan bahwa fakta-fakta yang ditemukan ternyata ada perbedaan dari fakta awal.
Di mana disampaikan awalnya ada adegan atau peristiwa tembak menembak.
Seperti yang dilaporkan di awal.
Namun ternyata tim sus menemukan fakta bahwa peristiwa yang terjadi adalah penembakan terhadap Brigadir Yosua.
Yang dilakukan oleh Baradae atas perintah dari Verdi Sambo.